Yang ditanyakan tentang soal.
Sangat solid, cuma masalah tanggal dan waktu yang akan diumumkan.
Al-khair maqadarallah, semua sesuatu Allah yang tentukan bagaimana.
Usaha manusia sudah sangat maksimum.
Kita udah maksimum, artinya kita bertiga masih kompak-kompak.
And kompak. Nasdem kan juga ingin sekali cawapres dari NU, dari PKS sendiri bagaimana, Bib?
Buat kita nggak ada masalah presiden cocok.
Kalau Anies oke semua, nggak ada masalah.
AHY juga nggak memaksakan diri harus jadi wapres kok, enggak.
Cuma cepat umumkan wakilnya, itu saja.
Siapa pun silaturahmi saat ini sangat wajar dan manusiawi dalam politik.
PKS bisa-bisa saja bertemu, kan kamu nggak tahu kita ketemu siapa aja, ya kan?
Tinggal permasalahannya adalah kalau Muhaimin sedang ingin bertemu wajar.
Karena udah mulai yang.
Apa arti dia harus mengambil tarik ulur.
Kalau misalkan dia nggak sementara dijanjikan begini sampai belum.
Ya mungkin dia harus bicara lain lagi supaya mendapat hal-hal yang terbaik untuk mereka.